Quran Indonesia Project adalah rekaman audio ayat-ayat Al-Quran.
Yang bisa didengarkan dan diunduh melalui website secara gratis.
Direkam dalam tiga bahasa, Arab, Indonesia, dan Inggris.
Proyek ini berawal dari perekaman di sebuah kamar.
Menggunakan peralatan sederhana.
Di belakang saya ini adalah foto-foto para selebriti.
Yang sempat terlibat dalam proyek Quran Indonesia Project.
Salah satunya adalah Kunto Aji.
Dan Quran Indonesia Project sendiri telah didengarkan sebanyak 960 ribu kali.
Dan pendengarnya bukan hanya di Indonesia saja.
Tapi juga berada di 50 negara lainnya.
Saya pengen Al-Quran itu mudah-mudahan bagi diri saya.
Dan anak-anak muda.
Indonesia terutama bisa menjadi hal yang casual ya.
Hal yang dekat dengan keseharian.
Dan bisa memberikan manfaat dalam keseharian kehidupan kita gitu.
Ramadan kali ini Quran Indonesia Project juga mengajak masyarakat berkontribusi.
Dengan merekam sendiri bacaan ayat-ayat Al-Quran.
Kampanye mereka dapat diikuti di media sosial melalui tagar QIP Contribution.
Semuanya bisa bener-bener.
Menjalankan apa yang dibacakan oleh gua, teman-teman yang lain.
Gria Putri, Jakarta.